Selamat siang, Anda menyaksikan Go Mudik CNN Indonesia pukul 11 siang bersama saya Anissa Pagi.
Hari ini arus balik melalui tol Salatiga Banyumanik sudah mulai terjadi.
Meski demikian, peningkatan arus balik yang melewati pintu gerbang Banyumanik menuju Jakarta dan juga Jawa Barat belum terlihat signifikan.
Arus balik yang melintasi wilayah Jawa Tengah Semarang Salatiga sudah terjadi sejak 18 Juni 2018 kemarin.
Namun sejak Selasa pagi hingga siang, lonjakan kendaraan pemudik yang melalui tol Banyumanik terbilang masih ramai lancar.
Diperkirakan puncak arus balik pertama akan terjadi pada Selasa sore hingga Rabu dini hari nanti.
Mohon izin Ibu, tadi saya laporkan dari gerbang tol Banyumanik.
Untuk semalam mulai dari jam 18.00 WIB sampai jam 6 tadi terpantau arus yang melintas terutama didominasi dari arus balik.
Sekitar 35.814 kendaraan bermotor.
Sedangkan arus baliknya yang dari arah Jakarta.

Dan kini sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di Simpang Tingkir, Jawa Tengah.
Selamat siang, Maria.
Bagaimana dengan keadaan arus balik di sana?
Jika saya lihat di belakang Anda, nampaknya tidak terjadi penumpukan arus kendaraan.
Karena memang apakah arus balik diperkirakan puncaknya pada sore ini, Maria?
selamat siang anissa
Selamat siang, Anissa.

Ini sebetulnya adalah di Simpang Tingkir jalur non-tol.
Sehingga kalau Anda melihat memang tidak begitu banyak penumpukan kendaraan.
Tetapi kalau boleh saya bilang justru jalur ini lebih padat ketimbang jalur yang kami tadi susuri.
Yaitu di Tol Manyaran hingga Tol Banyumanik.
Ini kalau Anda melihat saat ini adalah jalur dari arah Ngawi, Jawa Timur.
Dan juga Sragen, Jawa Tengah.
Menuju ke arah kota Salatiga.
Dan juga Solo.
Dari arah Ngawi kemudian Sragen.
Dan memasuki wilayah Salatiga.
Atau ke kota Salatiga dan Solo ini artinya.
Para pemudik atau arus balik ini tidak ingin melalui tol darurat.
Kenteng, tetapi langsung melewati kota Salatiga.
Ini juga yang merupakan hal yang cukup berbeda.
Anissa, mengingat beberapa kali memang pada saat arus mudik kemarin banyak.

Pemudik yang memilih menggunakan akses tol darurat.
Tetapi kalau saya lihat di belakang saya ini sejak tadi kami memantau di sini.
Bahwa banyak yang tidak memilih untuk melewati akses tol darurat Kenteng.
Alasannya adalah takut di sana ada penumpukan penumpang.
Dan juga maksud kami penumpukan kendaraan.
Dan juga ada turunan yang sedikit curam.
Dan mereka sedikit enggan untuk

dan juga ada turunan yang sedikit curam dan mereka sedikit enggan untuk melalui wilayah atau tol darurat kenteng

Yang merupakan tol Salatiga nanti akan menuju ke Jakarta dan juga wilayah Jawa Barat.
Setelah memasuki tol Salatiga ini kemudian akan keluar di exit Tingkir.
Dan akan masuk mulai ke tol Banyumanik Semarang.
Dan akan meneruskan perjalanan ke tol Manyaran dan selanjutnya Jakarta, kemudian berat lainnya.
Dan ini menurut pantauan yang saya
Dapatkan atau saya amati di sini memang yang menuju atau tidak begitu banyak.
Anissa, tidak seperti pada arus mudik kemarin.
Dan memang diperkirakan arus balik di kawasan Jawa Tengah.
Tepatnya di Semarang, Salatiga dan sekitarnya ini akan terjadi justru nanti sore.
Sekitar pukul 16 waktu Indonesia bagian Barat.
Kalau tadi memang diakui dari pihak kepolisian yang masuk ke tol Banyumanik ini sekitar 35 ribu.
Maka nanti diprediksi akan lebih dari itu.
Karena memang menurut Kapolri Tito Karnavian dinyatakan bahwa
Puncak arus mudik akan terjadi dua kali, maksud kami arus balik terjadi dua kali.
Anissa, yaitu tanggal 19, 20 dan juga 23, 24. Anissa.
Baik, terima kasih Maria Sarjana atas laporan langsung Anda dari Jawa Tengah.
Kami akan terus tunggu perkembangannya. Selamat kembali melanjutkan tugas.
Dan itu dia informasi dari Jawa Tengah.
Demikian Gomudik update kali ini.
kami akan terus perbarui informasi seputar arus mudik lebaran dua ribu delapan belas
2018, 1 jam dari
Sekarang Anda bisa dapatkan informasi terkini seputar lalu lintas arus balik.
Melalui aplikasi GoMudik CNN Indonesia yang dapat diunduh di smartphone Android dan juga iPhone.
Saya Nisa Pagi undur diri, terima kasih dan sampai jumpa.